Karena masa pandemi.
Razia protokol kesehatan dilakukan siang dan malam.
Saat pemberlakuan PPKM tahap pertama di Jawa Timur.
Warga dan tempat usaha yang tidak disiplin.
Mematuhi protokol kesehatan.
Menjadi sasaran utama razia pada 11 Januari.
Hingga 21 Januari lalu.
Berdasar data Polda Jawa Timur,
Dengan razia sebanyak lebih dari 800.000 kali.
Di 13 kabupaten kota selama 2 minggu.
Ada 1,2 juta pelanggar dikenakan denda dan sanksi.
Total denda bahkan mencapai hampir 300 juta rupiah.
Jumlah pelanggar ini lebih dari 40%.
Dari sekitar 40 juta penduduk di Jawa Timur.
Kota Surabaya sebagai satu di antara
Epicentrum COVID-19 di Jawa Timur juga demikian.
Jumlah denda yang dikumpulkan dalam berbagai razia.
Mencapai 69 juta rupiah.
Pemkot Surabaya berharap perpanjangan PPKM.
Akan membuat masyarakat lebih disiplin.
Mematuhi protokol kesehatan.
Sebetulnya saya juga belum terima resmi.
Perpanjangan ini, tapi memang dari media.
Semua sudah menyampaikan bahwa PPKM akan diperpanjang.
Tapi prinsipnya pemerintah kota tidak ada masalah.
Dengan perpanjangan ini.
Tidak terlalu signifikan mengganggu perekonomian di bawah.
Tapi tetap kita pantau.
Kalaupun sampai ada dampak itu akan.
Sementara menurut epidemiolog Universitas Airlangga Surabaya,
Kedisiplinan warga Jawa Timur dalam masa PPKM ini.
hanya lima puluh persen
Dia membandingkan dengan masa PSBB sebelumnya.
Yang aturannya lebih ketat.
Bisa membuat tingkat kedisiplinan warga.
Mencapai 75%.
Menurut Windu, perpanjangan PPKM.
Juga harus diikuti dengan testing yang tinggi.
Ini sangat penting karena data.
Satgas COVID-19 menunjukkan.
Total kasus positif mencapai lebih dari 100.
Orang dengan korban meninggal.
Jawa Timur sudah lebih dari 7.000 orang.
Case fatality rate atau tingkat kematian.
Akibat COVID-19 di Jawa Timur.
Tiga kali lipat dari angka kematian nasional.
Masif ya sebetulnya Surabaya ini.
Membantu kita untuk melihat.
Kasus-kasus yang ada di bawah permukaan.
Apa yang terjadi di Surabaya ya.
Memang masyarakatnya masih.
Karena kenyataannya terjadi penularan.
Penularannya kan ada ukuran namanya.
Positivity rate itu adalah
Dari mereka yang diperiksa,
Itu berapa yang positif?
Untuk Jawa Timur maupun Surabaya itu.
Memang penularan masih tinggi.
Kasus rendah itu yang betul gitu loh.
Nah, Surabaya ini testingnya sudah tinggi.
Tapi kasusnya tinggi.
Itu artinya penularan masih tinggi di masyarakat.
Hingga Januari 2020.
Jumlah testing di Jawa Timur.
Sudah melampaui standar minimal WHO.
Yaitu 1.000 orang per 1 juta penduduk.
Per minggu. Jumlah spesimen.
Untuk tes cepat rapid dan antigen.
serta lebih dari delapan ratus tujuh puluh lima
Spesimen untuk tes usap atau PCR.
Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.